Presiden Joko Widodo menerima kunjungan kehormatan delegasi Sekjen Liga Muslim Rabita Al-Alam Al-Islami.
Di Istana Merdeka, Rabu siang.
Menteri Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Muhajir Effendi mengatakan,
Kedatangan para delegasi Liga Muslim itu dalam rangka silaturahmi bersama Presiden Joko Widodo.
Sekjen Liga Muslim yakni Sheikh Muhammad Abdul Karim Al-Esa.
Mengapresiasi peranan Indonesia dalam dunia Islam dan posisi Indonesia.
Dengan kekuatan ekonomi di lima besar bersama Amerika Serikat, Tiongkok, Rusia, dan India.
Sheikh Muhammad juga menyampaikan Indonesia sudah berada dalam koridor yang benar.
Dalam mengimplementasikan Islam moderat.
Salah satu toleransi yang tinggi di tengah beragamnya agama dan suku di Indonesia.
Muhajir menegaskan dalam pertemuan selama sekitar 30 menit itu tidak membahas isu Palestina.
Robitoh menyampaikan bahwa mengapresiasi.
Peranan Indonesia di dunia, terutama termasuk dunia Islam.
Dan dia juga tahu kalau sekarang Indonesia ini akan menjadi negara yang kekuatan ekonominya nomor 5 besar.
Ada Amerika, China, kemudian Rusia, India, dan Indonesia.
Dan beliau menyampaikan bahwa besarnya peranan Indonesia di dunia itu juga.
Otomatis juga menandakan besarnya peranan Islam di dunia.